Jangan bila-bila, Pak.
Makan di luar.
Mobilnya mesinnya mati.
Yang namanya parkir ya parkir aja, Pak.
Seorang pengemudi taksi online protes.
Saat kendaraannya yang terparkir di bahu jalan.
Di kawasan Benyamin Sueb, Kemayoran, Jakarta Pusat.
Yang menjadi sasaran razia petugas Sudin Perhubungan pada Jumat siang.
Dirinya berdalih hanya sekadar parkir sesaat.
Untuk membeli minum usai menurunkan penumpang.
Meski protes, usahanya sia-sia lantaran petugas.
Tetap menderek paksa kendaraannya.
Merasa kecewa dan aturannya juga nggak seperti ini.
Tadi abang lagi apa, Bang, tadi?
Baru mau makan.
Kalau baru mau makan kan, ya intinya kan saya baru turun dari mobil kan.
Bukan, belum juga parkir dari 5 menit.
Di situ ada saksinya itu, tukang yang jualan makanan itu.
Protes serupa juga dilayangkan seorang pengemudi mobil mewah.
Yang juga menjadi sasaran razia petugas.
Pengemudi ini berdalih.
Berhenti di bahu jalan lantaran kendaraannya tengah rusak. Iya, saya lagi nunggu, saya mau ke bengkel, mobil.
Komandan Regu Derek Sudin Perhubungan Jakarta Pusat mengatakan,
Selain menderek, kepolisian lalu lintas juga menilang pengendara.
Yang parkir di pinggir jalan.
Yang tadi ada yang ditilang dan diderek.
Memang harus kena diderek-derek.
Yang di desa situasional ditilang dengan pihak lantas.
Lampu hajatnya tidak menyala, itu dikatakan berparkir.
Dalam razia kali ini, petugas berhasil menderek sedikitnya 8 kendaraan roda 4.
Yang kedapatan parkir di bahu jalan.
Seluruh kendaraan yang terjaring selanjutnya dibawa petugas ke area parkir Irti Monas.
Untuk dikenakan sanksi berupa denda senilai Rp500.000.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.